itu sudah rampung kira kira sembilan puluh delapan persen sedikit sedikit

Gitu, karena tidak ada momen yang di mana pelatihan atlet itu seintensif sekarang. Kita datangkan pelatih. Kalau tidak datangkan pelatih, atlet itu dikirim ke luar negeri. Pelatihannya lebih setahun.

Belum Pak ya kayaknya Pak. Nggak, bukan pakai LRT, pakai bus saja. LRT juga tidak sambung ke sana. Oke. Baik, kita juga mendapat kejutan di minggu ini.
Bagaimana kita sering berdebat dan banyak orang yang memimpikan Freeport kembali ke Ibu Pertiwi.
Karena sudah di Ibu Pertiwi kita yang kelola dan memegang pengelolaan mayoritas.
Kemarin disampaikan Freeport prosesnya berhasil 51% di tangan Indonesia.
Dengan berbagai pro dan kontra. Bisa.
Diceritakan dulu Pak soal itu Pak.
Ya, memang ini kan masalah lama.
Memang dalam Freeport itu sudah diperpanjang tiga kali.
Ini ketiga kalinya.
Dan itu harapannya setiap perpanjangan itu saham itu dibeli oleh Indonesia.
Hanya dimiliki oleh Indonesia dengan cara tentu transaksi keuangan.
Nah, kali ini pemerintah ingin agar mayoritasnya ke Indonesia, artinya 51%.
Ya, setelah bernegosiasi panjang, maka dicapai jalan.
Karena memang ternyata Freeport itu pemegang sahamnya dua.
Yang dibeli ini Rio Tinto.
Freeport tidak diganggu apa-apa.
Jadi Amerika tidak terasa dikeluarkan.
Yang diambil ialah dari Inggris.
Dan ya sekali lagi orang banyak bermimpi.
Dan ini menjadi komoditas kritik kepada pemerintah.
Pemerintah ini nggak berhasil juga membawa Freeport.
Kali ini pemerintah Jokowi JK berhasil merebut saham mayoritas Freeport.
Apa pun lah, Rio Tinto dan lain sebagainya.
Tapi kemudian ada pertanyaan.
Ngapain sih berpeluh-peluh tahun 2021 juga di tangan kita.
Itu kan tinggal hitungan beberapa tahun saja.
Terus yang kedua.
Dari mana Inalum sebagai pemegang saham nanti punya uang 55.
Padahal Inalum sendiri kan kita tahu kondisinya.
Begitu sampai waktunya itu langsung milik Indonesia.
Kalau ini tidak.
Jadi kalaupun 2021 kita mesti bayar juga.
Tidak diambil begitu saja.
Sebagai ganti rugi dari apa yang sudah mereka.
Iya, dibayar harganya.
Nilai pada waktu itu.
Hitungannya beli tetap ya?
Itu karena sudah ada cost recovery.
Sehingga itu sudah dibayar seluruh biayanya.
Kalau kita tidak perpanjang 2021 tetap kita harus mengeluarkan sejumlah uang.
Freeport yang harus tetap punya kan.
Walaupun tidak bisa beroperasi.
Jadi bukan dengan sendirinya kalau kita tidak perpanjang itu kembali ke Indonesia.
Jadi walau bagaimanapun tetap harus dibeli.
Jadi pertimbangannya karena apa namanya present value lebih murah daripada nanti dibeli sekarang.
Masalahnya present value ada uangnya nggak, Pak?
Itu urusan bank itu.
Jadi menurut keterangan daripada Ainalum, Budi, itu banyak bank yang siap.
Ada tiga bank besar katanya ya.
Karena ini sudah jadi.
Beda kalau dari Greenfield.
Kalau tambang betul-betul greenfield itu belum tentu orang mau biayai.
Karena bagaimana tingkat keberhasilannya.
Sedangkan kalau ini bisa dihitung bahwa kalau diambil kembalinya berapa tahun.
Karena sudah jalan kan.
Bagaimana dengan pertanyaan, sanggup nggak sih Indonesia mengelola itu?
Itu pasti dibutuhkan teknologi yang tinggi.
Pasti dibutuhkan manajerial yang tinggi.
Tapi itu bisa di hire.
Dan Freeport masih ada di situ.
Ya mungkin saja nanti ujung.
Baru perjanjian pertama.
Nanti disusul lagi dengan perundingan teknis yang panjang itu.
Nah, pasti manajemen pengelolaan masih ada Freeport yang bisa menjalankannya.
Artinya kita punya kuasa untuk menempatkan orang-orang kita.
Nah, itu kan jadi semacam masalah klasik.
Penempatan orang-orang itu balas budi politik.
Misalnya bukan orang yang tepat yang ada di situ.
Saya kira enggak.
Ini barang besar dan ada di gunung.
Teknologinya belum kita kuasai benar.
Dan targetnya apa sih Pak sebenarnya Pak?
Udah balik nih ke Freeport ke Indonesia.
Terus apa setelah itu?
Ya, mengembangkan untuk mendapat penghasilan lebih banyak.
Memberikan pekerjaan lebih banyak.
Dan memberikan kepastian gitu kan.
Kepada bangsa bahwa ini milik Indonesia.
Tuntutan masyarakat Papua.
Mereka lebih berhak.
Ya, diberikan kan juga saham kepada pemerintah Papua.
Malah juga kabupaten.
Konsesinya akan lebih besar nanti.
Ini baru agreement pertama.
Prosesnya berapa lama, Pak?
Sampai pada akhirnya nanti.
Diperkirakan akhir tahun.
Jadi bisa 5 bulan begitu.
Jadi di awal tahun kita sudah bisa menempatkan orang-orang kita.
Dan sudah mulai.
Oh iya, iya, tahun depan.
Pengelolaannya diserahkan kepada Inalum saja atau?
Inalum kan holding company daripada pertambangan.
Jadi tentu di orang-orang profesional lah.
Yang akan menanganinya.
Walaupun sekarang juga.
Dirutnya juga sudah berapa tahun ini orang Indonesia.
Terakhir sekarang ini.
Memang tenaga teknis juga.
Sudah orang ekspat sudah mulai kurang.
Jadi sudah selama 40.
Tahun kan juga pegawai-pegawai belajar banyak.
Karyawan-karyawan di situ belajar banyak.
Satu lagi pertanyaan orang.
Ini kan dibeli ketika Freeport punya tanggung jawab banyak.
Jadi mereka harus tambah investasi lagi.
Kita kebagian dong investasi tambahan itu.
Ya, perusahaan itu.
Tambah uang lagi berarti?
Tidak hanya 55 triliun.
Lebih dari itu.
Tentu diharapkan itu dari internal resources.
Jadi bukan lagi tambahan saham.
Tapi perusahaan itu sendiri mempunyai pendapatan kan.
Satu lagi Pak yang membuat kita.
Yang pro berdecak.
Ya haters tetap saja mencibir begitu ya.
Tahun ini dicanangkan tidak ada perubahan di APBN.
Padahal kita tahu bersama harga minyak.
Lagi tidak ramah terhadap kita.
Lebih baik pemerintah segera menaikkan harga minyak.
Kalau tidak kedodoran Pertamina.
Harus membayar subsidinya.
Ditambah lagi harga dolar yang juga di atas 14.000.
Yakin Pak APBN teh enggak?
Satu lagi Pak yang membuat kita.
Yang pro berdecak.
Ya haters tetap saja mencibir begitu ya.
Tahun ini dicanangkan tidak ada perubahan di APBN.
Padahal kita tahu bersama harga minyak.
Lagi tidak ramah terhadap kita.
Lebih baik pemerintah segera menaikkan harga minyak.
Kalau tidak kedodoran Pertamina.
Harus membayar subsidinya.
Ditambah lagi harga dolar yang juga di atas.
yakin pak apbnp enggak ada
untuk membuat keuangan
untuk membuat keuangan
Ada. Begini.
Apbn.
untuk membuat keuangan
untuk membuat keuangan
PMP orang cenderung berpikir.
Akan menambah anggaran.
Cenderung kementerian atau daerah itu ingin tambahan proyek.
Nah, ini untuk memberikan message.
Bahwa tidak ada lagi tambahan dana.
Yang bisa dikelola.
Karena keadaan begini.
Karena itu kita tidak ada APBNP.
Sehingga jangan mengharap.
Ada tambahan dana untuk kementerian.
Atau lembaga atau daerah.
Lepas bahwa sekali lagi dolar.
Dan harga minyak itu sebenarnya.
Itu juga menjadi beban. Kita juga tidak ingin menambah karena kalau menambah artinya kita menambah defisit juga.
Nah, defisit ini artinya utang lagi tetap bertambah.
Ini kan banyak orang mengerti tentang utang ini.
Tapi bagaimanapun untuk menutup defisit harus berutang.
Jadi defisit ini kita tidak menambah APBNP, tidak menambah anggaran supaya defisit ini stabil.
Tidak ada APBNP tapi hutang makin tinggi, itu mungkin saja terjadi.
Bisa terjadi kalau rupiah begini terus.
Tapi karena itulah maka kita efisienkan. Ya.
Kita masih kurang efisien, Pak, ya?
Kemarin kepala-kepala daerah kan komplain soal misalnya soal THR misalnya yang tidak dikonfirmasi sebelumnya.
Beberapa waktu yang lalu juga karena pemotongan yang dilakukan oleh Menteri Keuangan.
Jadi kita tetap kurang efisien.
Ya, contohnya saja ya, tahun depan untuk anggaran tahun depan.
Biaya perjalanan bisa sampai 40 T.
Kita potong hanya dikurangi sampai 10 T contohnya. Ya udah berapa?
Untuk supaya anggaran itu masuk ke anggaran pembangunan.
Menutup defisit kalaupun tidak gitu.
Nah, dua hal ini.
Ini kembali lagi kan ada pro dan ada kontra.
Haters mengatakan bahwa ini main-main 2019 aja sebenarnya nih.
PBNP dan Freeport ini dipaksa sekarang ini semata-mata untuk kepentingan pencalonan di 2024.
Saya kira kalau berbicara Freeport itu sudah 3-4 tahun dibicarakan. Betul. Bukan.
Bukan baru menghadapi 19.
Kebetulan selesainya ya diharapkan tahun ini.
Kapan pun dia akan selesai.
Tapi 4 tahun loh perundingan itu.
Jadi nggak tepat tudingan.
Pasti bukan mencapai itu.
APBNP memang untuk mengurangi.
Tidak menambah anggaran.
Karena kita ingin menstabilkan defisit ini.
Jangan utang banyak.
Mungkin nggak APBNP tetap ada tapi kita mengurangi hutang?
Ketimbang kita biarkan APBN.
APBP kan perubahan.
Bisa saja kalau kita kurangin pengeluaran, pasti utang turun.
Tapi kalau kita kurangi pengeluaran, mereka sudah keterbitkan DIPA macam-macam.
Ini baru pertama kali, Pak?
APBNP tidak ada tuh rasanya kita baru dengar pertama kali.
Itu artinya tahun-tahun sebelumnya itu bisa dilakukan.
Memang bisa dilakukan.
Tapi ujungnya pada di ujungnya mengurangi budget juga.
Anggaran pembangunan akan terkurangin.
Cuma itu kan mainnya.
Karena penerimaan pajak itu tahun demi tahun kadang-kadang tidak dicapai.
Tidak sesuai target.
Nah itu juga karena ya artinya kan orang bisa bilang ini ya ini sebenarnya kenapa sih seperti ini?
Infrastruktur kan masih jalan, Pak.
Pembangunan infrastruktur yang memakan biaya, orang kemudian bilang ya ini hutang banyak karena infrastruktur.
Sekarang APBNP ditahan.
Bukankah kemudian hutang akan makin.
Jangan lupa PNBP itu bukan kewajiban.
Biasanya APMP itu kalau terjadi kalau ada windfall pendapatan.
Hanya pendapatan naik maka diatur lagi pengeluarannya di DPR.
Atau ada penghematan di tempat.
Biarkan masyarakat yang menilai, Pak ya. Yang jelas pemerintah melaksanakan apa yang menurut mereka perlu. Nah, pertanyaan yang menarik.
Yang favorit sebagai calon pemimpin nasional di 2019 mendampingi Pak Jokowi. Atau bisa jadi capres juga sih sebenarnya. Artinya nama Bapak itu di-prefer oleh banyak orang sebagai tokoh yang ideal untuk menjadi pemimpin nasional. Gimana?
Mana posisi Bapak untuk itu? Nah, pertanyaan yang menarik untuk ditanyakan selanjutnya.
Nama Bapak itu tetap menjadi nama yang favorit sebagai calon pemimpin nasional di 2019.
Mendampingi Pak Jokowi.
Atau bisa jadi capres juga sih sebenarnya.
Artinya nama Bapak itu di prefer oleh banyak orang sebagai tokoh yang ideal untuk menjadi pemimpin nasional.
Di mana posisi Bapak untuk itu? Posisi saya sebenarnya.
persepakan seperti itu masih tetapi dipercaya pak jokowi
membuta ihmat dalam negara machtus satu
jadinya sekitar delapan enam juta punya pak jokowi

aleu scoop maksudnya di kata aku

Ngisi, Pak JK-nya juga apa namanya ada di posisi wisdom, apa namanya, wise person yang bisa memberikan perimbangan kepada Pak Jokowi.
Atau Bapak ya pilihan kedua seperti saya katakan maju sendiri atau jadi kingmaker saja.
Saya kira pilihan-pilihan itu bukan tergantung ke saya, tergantung ke masyarakat jadinya.
Karena memilih jadi nomor satu seperti kita bicarakan tadi itu bukan pilihan saya.
Tapi ada yang mendorong, tapi kemudian saya mengatakan jangan, karena saya tidak mau di situ.
Kalau wah presiden saya sudah katakan saya ingin istirahat, tapi masyarakat mengusulkan.
Itu hasil survei menunjukkan itu.
Nah, pertanyaan saya kemudian, ini kan ada upaya yang dilakukan oleh Perindo.
Pembicaraan dengan Pak Jokowi sebenarnya gimana sih, Pak?
Pertanyaan saya kemudian, ini kan ada upaya yang dilakukan oleh Perindo.
Pembicaraan dengan Pak Jokowi sebenarnya gimana sih Pak soal 2019 gitu? Bisa-bisa saja bahwa Pak Jokowi mungkin memprefer kita berlanjut, ya mungkin saja terjadi. Ada pembicaraan soal itu? Tidak ada pembicaraan serius dengan beliau, tapi dari langkah-langkah yang ada tentu banyak kelompok yang ingin bahwa pasangan ini terus begitu. Walaupun kena, tapi ada kendala.
Kita tunggu dulu Oke. Ya, gitu aja. Asumsikan begini, Pak.
Bapak nggak maju.
Kemudian Pak Jokowi harus memilih orang lain.
Nggak semua sih sebenarnya.
Paling tidak ada.
Golkar, ada P3.
Walaupun PKB belum mendeklarasikan Pak Jokowi ya.
Sebagai calon presiden dari PKB di 2000.
Kemudian ada tokoh-tokoh.
Teman-teman parpol ini tokoh-tokoh yang tidak berkeringat.
Terus tiba-tiba muncul.
Sebenarnya? Lebih baik seperti apa sih sebenarnya?
Pilihan buat Pak Jokowi.
Yang pertama dulu kita berbicara.
Karena itu saya selalu katakan.
Syarat partai itu setidak-tidaknya.
Pertama dapat menambah.
Elektabilitas masih penting buat Pak Jokowi.
Sangat penting dong.
Karena dari semua survei.
Sehingga berarti harus ada.
Itu yang pertama.
Yang kedua, Kalau itu JK udah selesai.
JK udah selesai ya? Ya, mudah-mudahan kalau kita lihat hasil yang lalu.
Harus sama kemampuannya dengan presiden.
Karena kalau ada apa-apa.
Dia jadi presiden.
Kayak Pak Habibie dengan Ibu Mega.
Jadi harus dilihat.
Kalau sudah terpilih maka kualitasnya harus begitu.
Dicerminkan oleh apa?
Ketua umum partai?
Tidak, bisa pengalaman.
bisa kualitas orang tapi yang pertama
Terpilih dulu.
Apa pun kemampuan Anda kalau tidak terpilih.
Kan tidak ada gunanya.
Jadi terpilih dulu bahwa.
Calon ini punya kemampuan untuk mengangkat suara.
Yes, ya kan kita berpikirnya.
Terpilih dulu dan itu harus ada mesin yang bergerak di belakangnya.
Prabowo kan didampingi oleh banyak orang waktu itu.
Ada Pak Hatta yang ketua umum PAN.
Ada Pak Abu Rizal Bakri yang ketua umum Golkar.
Toh tidak terpilih juga.
Kan sebenarnya tidak.
Tidak ada korelasi yang pasti.
Antara.
Keterpilihan dengan jumlah partai.
Waktu saya dengan SBY terpilih tahun 2004.
Tapi akhirnya bisa terpilih.
Bicara tentang jumlah besar partai dengan orang.
Orang yang Bapak sebut punya dua syarat itu.
Yang pertama, orang yang punya elektabilitas yang mumpuni.
Untuk membantu Pak Jokowi, elektabilitas Pak Jokowi.
Dan orang yang punya kapasitas menggantikan.
Ada nggak orangnya?
Dalam nama-nama yang beredar sekarang.
Ya pasti ada saja ya.
Tapi cocok nggak buat Bapak?
Saya tidak bisa menyebut secara pribadi.
Kebutuhan Pak Jokowi sebenarnya apa sih, Pak?
Itu kan syarat ideal, Pak.
Itu kan bukan syarat ideal.
Itu syarat syarat utama.
Tapi kan ada kebutuhan kebutuhan lain.
Sebenarnya kebutuhan Pak Jokowi itu apa sekarang?
Kalau kita lihat masalah yang kita hadapi kan masalah ekonomi.
Tentu kebutuhannya yang bisa membantu.
Dalam bidang ekonomi.
Karena tantangannya selalu itu.
Kita menghadapi trade war.
Kita menghadapi krisis ekonomi di banyak tempat.
Kita menghadapi pelemahan rupiah.
Kita menghadapi ekspor dinaikkan.
Jadi orang yang harus menguasai ekonomi.
Iya, setidaknya memahami lah.
Untuk membantu itu.
Karena tugas wapres membantu presiden.
Jika seandainya dia bukan berasal.
Nggak punya background ekonomi.
Karena katanya nama-nama yang beredar yang.
Masuk tiga besar itu.
Nggak semuanya punya kemampuan ekonomi.
Itu kan tentu calon-calon yang nanti yang.
Banyak sih pasti yang calonnya masuk.
Tapi tentu presiden sendiri, Pak Jokowi sendiri yang harus memilihnya.
Sesuai dengan apa yang dibutuhkan.
Menurut Bapak masih relevan nggak?
Mengajak orang yang.
Ini kan ada polar.
Bahkan di 2018 terakhir.
Kemarin pilkada serentak menunjukkan itu.
Ada sentimen atau politik.
Identitas yang masih dibawa.
Contoh Jawa Barat dan Jawa Tengah.
Walaupun dua-duanya kalah, tapi.
Nggak menyangka orang pasangan Ajat tinggi.
Pasangan Sudirman dan Ida juga tinggi di Jawa Tengah.
Itu kan artinya potensi polarisasi itu masih tetap ada sampai 2009.
Perlu nggak calonnya juga punya.
Kemampuan untuk bisa.
Berada di tengah agak ke kanan.
Ya pasti, karena itu kan seperti saya katakan tadi.
Untuk menambah suara harus tentu merebut suara-suara.
Yang cenderung solid.
Dan bisa menjadi mayoritas.
Pada daerah-daerah tertentu.
Keharusan nggak, Pak?
Kalau mau terpilih harus memperhatikan faktor-faktor antara lain.
Tapi bukan hanya di sini, di Amerika juga begitu.
Jadi sentimen sentimen kedaerahan.
Ya ada faktor, faktor itu selalu ada.
Tapi kan sebenarnya kan gini, Pak Jokowi itu kan Muslim.
Sebenarnya kalau misalnya Pak Jokowi.
Masalah akan nggak terlalu rumit.
Ya, Pak Jokowi muslim yang baik.
Rajin menjalankan ibadah.
Tapi masih butuh tentu ada.
Kelompok-kelompok yang perlu dirangkul.
Di luar itu.
Agak ribet tuh.
Orang yang menguasai ekonomi belum tentu.
Ya, itulah memang.
Karena itu tidak mudah untuk.
Setidak-tidaknya harus menguasai dua hal lah.
Katakanlah kalau kita ingin terus terang kelompok Islam.
Kelompok kanan ya.
Bapak menyebut sedikit soal perang dagang.
Ini kan juga berkenaan dengan kondisi ekonomi yang.
Dolar naik, minyak naik.
Dan ada ancaman perang dagang dari Amerika Serikat.
Apakah ini akan mempengaruhi?
Indonesia sampai 2019.
Pasti, pasti mempengaruhi.
Dan apakah ini menjadi perhitungan?
Apa namanya, kandidat-kandidat.
Termasuk Pak Jokowi misalnya?
Ya pasti ini akan mempunyai.
Pemerintah siapa saja nanti.
Pasti mempunyai program untuk.
Menghindari ekonomi yang sulit.
Itu terjadi di Brazil.
Terjadi di Afrika Selatan, di Turki.
Banyak negara seperti itu.
Kalau tidak dikelola dengan baik.
Ya bisa terjadi.
Inflasi yang tinggi, bisa defisit tinggi.
Ya, dengan gerakan 212.
Habib Rizieq itu menonjol gitu kan.
Mengenai apa namanya.
Ada wacana soal munculnya poros ketiga dan sebenarnya kalau poros ketiga dihitung sebenarnya mungkin saja terjadi walaupun sangat kecil katanya begitu.
Buat Bapak 2019 dua pasang atau tiga pasang?
Saya cenderung lebih kepada dua pasang. Memang seperti Anda katakan, secara teoritis bisa saja.
Tapi kalau kelompok ketiga ini sering orang mengidentifikasinya dengan kelompok Demokrat, Pak SBY, itu butuh tiga partai.
Butuh tidak tidaknya tiga partai. Bisa juga bisa dua kalau partai besar bergabung. Tapi kalau partai menengah bergabung butuh tiga.
Kan yang di aim itu Demokrat, PAN, sama PKB.
Misalnya. Mungkin nggak itu, Pak?
Bisa saja, mungkin saja. Kalau ada suatu kesamaan tujuan dan kesamaan pemahaman itu, bargainingnya sudah jalan.
Pak, salah satu isu soal masih kentalnya polarisasi kelompok kanan, kelompok kiri itu ada nama Habib Rizik Sihab yang sampai sekarang masih di Saudi Arabia.
Tapi suaranya masih terdengar terus sampai ke Indonesia.
Menjadi tokoh yang dianggap dijolimi misalnya begitu. Kemudian itu membangkitkan kelompok kanan dan lain sebagainya.
Posisinya gimana, Pak? Katanya ada semacam penyelesaian secara damai, Rizik Sihab bisa kembali ke Indonesia sehingga pemilu berjalan dengan normal, baik, tidak seperti.

Ya, dengan gerakan 212, 24, 12, tiba-tiba Habib Rizieq itu menonjol gitu kan.
Sebelumnya juga menonjol sebagai FPI tapi lebih sedikit negatif gitu kan.
Tapi ini lain gitu kan. Seakan-akan menjadi pembela ini dan ditokohkan oleh para tokoh-tokoh yang lain.
Dan juga mengajak masyarakat.
Itu kenyataan yang ada.
Ya tentu punya pengaruh.
Kalau orang punya tokoh pasti ada pengaruh di pengikutnya untuk memilih si A atau si B.
Benar nggak sih Pak akan ada semacam penyelesaian secara damai itu di kasus?
Kasusnya akan di Satu kasusnya kan sudah batal ya di Bandung ya.
Tapi di Jakarta kelihatannya masih menunggu waktu.
Akan ada perubahan atau?
Itu tergantung penyidiknya.
Satu lagi Pak, bicara soal penyidik.
Calon dari TNI Polri.
Banyak yang mengatakan ini juga ada calon potensial untuk menjadi penyeimbang dan lain sebagainya.
Bahkan pagi-pagi orang sudah mulai menduga, oh Pak Jokowi ini aimnya ke calon.
Karena sudah mulai dekat dengan tokoh tokoh militer dan tokoh militer diajak bersama, salah satunya Pak Muldoko. Begitu.
Ya, semua bisa terjadi.
Karena Pak Muldoko tentu sekarang sudah ada di KSP. KSP.
Pasti ada kemungkinan.
Jadi ini semua tergantung kepada penilaian Pak Jokowi sendiri.
Hanya kepada Pak Jokowi saja.
Mega itu sangat penting dalam keputusan itu.
Oh iya, pimpinan partai yang mendukung juga harus didengar.
Karena kalau tidak didengar, pimpinan partai tidak mendukung juga tidak jadi.
Tapi so far sih kayaknya kemarin saya berbincang dengan Pak Erlangga.
Pak Erlangga bilang kita berharap agar kita diajak.
Tapi sebenarnya tidak ada kata meskipun di situ untuk koalisi.
Dan apa namanya, rata-rata yang lain juga kurang lebih sama.
Kecuali Bu Mega.
Faktor Bu Mega sangat penting.
Dalam penentuan itu.
Ya bagaimanapun Pak Jokowi kan kader PDI. Kader PDI. PDIP.
Jadi pasti yang menentukan dia dan suaranya tertinggi juga.
Pak, kita flashback kembali ke pilkada serentak kemarin.
Sejauh pengamatan Bapak, evaluasi Bapak.
Terhadap pilkada.
Seperti yang diharapkan, berlangsung aman, itu yang pertama.
Tidak ada konflik-konflik yang besar yang terjadi.
Ada kecil-kecil terjadi.
Di Makassar termasuk.
Tapi tidak ada gangguan-gangguan yang berarti.
Di Papua biasalah itu terjadi.
Karena itu jarak dan cara itu.
Menyebabkan di Papua selalu ada timbul seperti itu.
Tapi tidak memberikan konflik besar.
Menurut Bapak ada pemenang di pilkada kemarin?
Yang bisa mengklaim kami pemenangnya?
Ini kalau dikumpul semua persentase yang diklaim oleh partai.
Semuanya mengaku menang.
Iya, karena satu orang, satu calon.
Didukung lima partai.
Kelima-limanya mengklaim itu dukungan dia.
Jadi sebenarnya tidak bisa diklaim.
Karena itu punya.
Pasti bisa diklaim, tapi dengan catatan.
Ada kadernya, ada bukan kadernya.
Ada yang kader asli.
Partai itu didukung oleh partai lain terpilih.
Tapi ada juga yang hanya turut mendukung.
Hitungan Bapak, pilkada relevan dengan 2019, Pak?
Seperti yang Anda katakan tadi.
Apa yang terjadi di Jawa Tengah, di Jawa Barat itu pasti tercermin di situ juga.
Apa yang terjadi di Makassar, Pak, menurut Bapak, Pak?
Artinya kan begini, logika orang kalau sama kotak kosong pasti yang jadi calon yang menang.
Makassar membalikan logika itu.
Begini, umumnya calon dengan melawan kotak kosong itu incumbent.
Incumbent yang berhasil.
Di umumnya semua lihat itu.
Umumnya itu.
Sehingga sudah di.
Dari awal sudah diketahui karena tidak ada yang mau melawan kan.
Ini kebetulan di Makassar justru.
Bagus nggak itu buat demokrasi kita?
Itu cara sebenarnya dulu dibuat itu kotak kosong itu untuk menghindari adanya suatu monopoli partai.
Jadi seperti terjadi di Makassar itu.
Semua dibeli untuk menjadi calon tunggal.
Semua mendukung lah, jangan kata.
Ya, nggak ada yang dibeli, Pak, ya.
Nah, di 2019 ada wacana, bukan ada wacana, ada apa namanya?
Jadi kalau Jokowi semakin kuat, orang realistis juga pada akhirnya.
Nggak ngapain juga jadi orang yang kalah gitu.
Akhirnya rame-rame ke sebelah dan Jokowi siapa pun itu wakilnya melawan kota kosong.
Secara teoritis ya bisa terjadi saja.
Tapi saya kira pasti juga tidak semua orang ingin menyerahkan diri gitu kan.
Karena ada hubungan-hubungan yang sangat bertentangan dengan visi partai masing-masing.
Pak Wapres, terima kasih atas waktunya.
Saya tentu saja masih ingin berbincang lebih panjang lagi.
Karena saya tahu Bapak siap menerima saya.
Nanti kita akan lanjutkan lagi perbincangan di episode selanjutnya.
Terima kasih. Oke, terima kasih.
Yuk kita.